Kita ke informasi berikutnya, setelah beberapa hari tidak melaut akibat terjadinya gelombang tinggi.
Para nelayan di Cilacap, Jawa Tengah mulai melakukan aktivitasnya kembali.
Meski tangkapan ikan di laut berkurang, mereka diuntungkan dengan munculnya banyak ubur-ubur ke permukaan laut.
Hampir 3 hari terakhir, para nelayan di Cilacap beralih memanen ubur-ubur.
Bahkan setiap pagi hingga siang, kondisi dermaga Pelabuhan Perikanan Samudra Cilacap atau PPSC.
Selalu ramai oleh perahu nelayan yang menurunkan hasil tangkapan ubur-ubur.
Banyaknya tangkapan ubur-ubur membuat nelayan kewalahan untuk menampungnya.
Bahkan satu perahu nelayan bisa menangkap 2 ton ubur-ubur.
Sebagian nelayan memanfaatkan saluran air untuk menampung ubur-ubur ini.
Namun banyak juga yang membuat tempat menyerupai kolam berukuran 3 x 3 meter dengan menggunakan terpal.
Munculnya ubur-ubur ini membawa berkah tersendiri bagi nelayan.
Pasalnya, sudah lebih dari sepekan mereka tidak berani melaut akibat gelombang tinggi.
Di tengah laut posisinya di mana ubur-ubur itu?
udah mulai di pinggir atau masih di tengah laut
Udah di pinggir.
Emang banyak gitu ya?
Biasanya emang musim-musim kayak gini nih banyak atau gimana?
Ya, kalau musim kemarau itu pasti keluar ubur-ubur.
Dari mana itu biasanya itu ubur-ubur?
Dari perairan mana?
Ya, kemungkinan dari lintang berapa nyampe ke sini.
Sehari bisa dapat berapa, Pak? Jenengan?
Sehari ya kalau 2 ton lah.
Kalau 2 ton per kilonya dijual berapa, Pak, jenengan?
Murah ini cuma 700.
Ini akan berlangsung berapa lama, Pak, kira-kira, Pak?
Ya sekitar kemungkinannya 1 bulan mungkin ya.
Ubur-ubur di tingkat nelayan sendiri mencapai Rp700 per kilogram.
Hasil ini dijual kepada pengepul.
Yang nantinya akan dijual ke perusahaan pengekspor ubur-ubur dengan harga 900 hingga Rp1.000 per kilogramnya.
Sebagian besar ubur-ubur ini akan diekspor ke Jepang serta Eropa.
Saya pernah kerja di sini sih.
Katanya sih salad apa?
Oh gitu ya.
Kurang tahu sih. Tapi.
Biasanya yang konsumsi siapa?
Oh, langsung diekspor ya?
Lagi banyak berarti ya.
Sudah mulai berapa hari?
Minggu ini.
Dijual berapa per kilonya?
Jual lagi 900 gitu ya.
Biasanya sampai berapa, Bu?
Ibu kalau beli ini.
Berapa ton?
Menurut perkiraan nelayan, musim ubur-ubur masih akan berlangsung hingga satu bulan ke depan.
Sehingga para nelayan masih akan mengandalkan tangkapan ubur-ubur di saat tangkapan ikan berkurang.